Ya, untuk mengetahui kondisi terkini jelang kirap bendera pusaka di Monas, sudah ada anchor CNN Indonesia Anita Mei.
Ya, langsung saja kita sapa. Selamat pagi, Mai.
Sepertinya sudah ramai di belakang Anda.
Seperti apa persiapan jelang kirap bendera pusaka ini dan jam berapa kirap akan dimulai, Mai?
Ya baik, selamat pagi Fani dan juga Yuda.
Saat ini saya sedang berada di Monas ya, tepatnya.
Dan kita akan segera menyaksikan sesaat lagi rencananya sekitar pukul 8 akan dimulai kirap bendera Sang Saka Merah Putih menuju ke Istana Merdeka.
Dan saat ini di sekeliling saya sedang ada persiapan.
Kalau bisa dilihat di sini ada pasukan berkuda kavaleri dan juga ada kereta kencana.
Yang nantinya akan membawa dua orang mantan pembawa baki Paskibraka tahun lalu untuk membawa bendera duplikat.
Sang Merah Putih dan juga membawa teks proklamasi.
Nah, kalau dilihat ini ya, ini sungguh meriah, benar-benar perayaan persiapan perayaan HUT RI yang ke-74 di tahun 2019.
Kali ini bertemakan SDM Maju Indonesia, SDM Unggul Indonesia Maju maksud saya.
Dan kita juga bisa menyaksikan antusiasme warga.
Jadi yang antusias di sini tidak hanya kami para awak.
Media yang sudah dari pagi bersiap-siap untuk melaporkan secara langsung.
Dan memperlihatkan seperti apa kemeriahan yang ada di sini.
Tapi juga warga, karena boleh juga nih warga untuk datang ke sini untuk melihat kirap bendera ini.
Dan nanti akan menuju ke Istana Merdeka.
Kalau bisa dilihat juga kereta kencana yang ada di belakang saya saat ini nanti akan membawa bendera sang merah putih.
Dan juga teks proklamasi.
Ini adalah milik Pemkab dari Purwakarta.
Dan dibuat pada tahun 2000.
Dan ini spesial sekali Fani dan Yuda, ada namanya.
Jadi kereta ini namanya Ki Jagaraksa.
Yang artinya hati yang bisa menjaga persatuan.
Jadi kita bisa filosofinya kita harapkan dengan dibawanya bendera Sang Merah Putih.
Menuju ke Istana Merdeka diharapkan dapat mempersatukan hati rakyat Indonesia.
Dan juga memperkuat persatuan dan kesatuan bangsa.
Dan juga nanti akan ada iring-iringan dari marching band.
Dari Marching Band Akademi Militer Cangka Lokananta.
Yang berjumlah rencananya 128 orang.
Namun hingga saat ini kami belum bisa melihat persiapannya seperti apa.
Dan juga nanti akan ada siswa-siswi SMP 4 Jakarta.
Dan juga sekolah Jabodetabek lainnya.
Dan mereka nanti akan menggunakan.
Pakaian-pakaian adat dari seluruh Nusantara.
Dan juga untuk pembawa baki dari bendera Sang Merah Putih.
Ini adalah Tarisa Maharani dari Jawa Barat.
Tahun 2018 yang lalu membawa baki paskibra.
Dan tahun ini akan membawa bendera duplikat Sang Saka Merah Putih.
Kemudian juga bersama Zanati Tahta.
Dari Sumatera Selatan di tahun 2008.
Akan membawa teks proklamasi.
Dan kereta kencana ini akan ditarik oleh 6 kuda putih.
Nggak sembarangan ini Fani dan Yuda.
Kuda-kuda yang menarik kereta kencana ini juga.
Sudah punya persiapan khusus juga.
Dirawat juga secara khusus.
Dan juga terlatih pastinya.
Bisa dilihat kemeriahannya di sini seperti apa.
Dan kita akan sesaat lagi akan menyaksikan.
Nanti kami akan melaporkan.
Kembali seperti apa suasananya.
Pada saat kirap bendera dimulai menuju Istana Merdeka.
Terima kasih untuk laporan Anda.
Kita pun yang di studio dan penonton di rumah.
Pastinya juga tidak sabar untuk menyaksikan.
Kirap nanti dalam perayaan HUT RI ke-74.